Kecelakaan beruntun terjadi di jalur nasional Jombang, Surabaya pada Minggu sore.
Kecelakaan melibatkan dua bus antar kota, mobil pickup, dan truk tronton. Kecelakaan bermula
Saat mobil pickup yang membawa muatan barang bermaksud memutar balik arah. Pada saat yang
Bersamaan dari belakang melaju kencang bus Akap Sugeng Rahayu. Tak kuasa menghindar, bus
Kemudian menabrak mobil pickup. Sementara dari belakang bus Sugeng Rahayu juga melaju bus.
AKDP Harapan Jaya. Bus ini pun menabrak bagian belakang bus Sugeng Rahayu. Kerasnya benturan
Membuat mobil pickup terdorong hingga menabrak truk tronton yang datang dari barat arah berlawanan.
Sementara di Jakarta, angkutan umum tujuan Kampung Melayu Cililitan Minggu siang menabrak
5 sepeda motor yang sedang terparkir.
Di Jalan Raya Cililitan. Kencangnya tabrakan mengakibatkan sepeda motor yang tertabrak masuk
Hingga ke bagian kolong. Akibat kejadian ini, arus lalu lintas dari arah Hek menuju Cililitan
Mengalami kemacetan panjang. Pengemudi angkot kemudian diamankan ke pos keamanan Pusdikes.
Sedangkan kasus kecelakaan ini ditangani Satlantas Polres Jakarta Timur. Tim Liputan CNN Indonesia.